Selasa siang, Pasar Tanah Abang Jakarta Pusat tetap beroperasi normal meski ditemukan 6 orang pedagang yang positif COVID-19.
Pasar tetap beroperasi seperti biasa, namun para pedagang khawatir dengan berita rencana penutupan 3 hari mulai Rabu 1 Juli.
Tetapi berita ini dibantah pengelola Pasar Tanah Abang setelah menerima surat dari kantor kecamatan.
Pengelola Pasar Tanah Abang mengaku sudah melakukan sterilisasi pasar dengan menyemprotkan disinfektan pada malam hari.
Dan meminta pedagang yang positif COVID-19 untuk menjalani isolasi mandiri.
Kemarin dari surat kecamatan yang terakhir, tetap bahwa Blok A Tanah Abang tetap operasional, tidak ada penutupan gedung.
Dan kepada pasien diminta untuk isolasi mandiri.
Sementara itu, Pasar Mede.
Di Jalan Rumah Sakit Fatmawati, Cilandak, Jakarta Selatan ditutup sementara mulai Selasa pagi.
Hal ini dilakukan setelah 3 pedagangnya terkonfirmasi positif COVID-19.
Pasar ini ditutup selama 3 hari mendatang untuk dilakukan sterilisasi.
Tiga pedagang di pasar tradisional itu terkonfirmasi positif COVID-19 setelah digelar uji swab terhadap 80.
Satu pedagang 2 pekan lalu.
Ketiga pedagang yang dinyatakan positif kini telah dikarantina dan menunggu hasil tes swab kedua.
Ini adalah hasil dari swab tanggal 17.
Setiap tanggal 17 ditemukan pelaku pasar, dalam arti warga pasar lah ya, 3 orang. Ya, 3.
Orang karena itu positif.
Kemarin kita rembukkan, kita akan laksanakan.
Selama ditutup, Pasar Mede akan dijaga oleh petugas.
Satpol PP Kecamatan Cilandak untuk mencegah pedagang lain berjualan.
Tim Liputan CNN Indonesia.